Ke salah satu negara tetangga.
Pelaksana tugas Deputi Pendidikan dan Eksekusi KPK,
Asep Guntur Rahayu mengatakan.
Pihaknya sempat mengirim tim pada bulan lalu ke negara tetangga.
Setelah mendapat informasi keberadaan politikus PDI Perjuangan Harun Masiku.
Selaku tersangka kasus dugaan korupsi.
Tim KPK bergerak ke masjid dan gereja.
Diduga tempat Harun Masiku singgah.
Namun ketika dilakukan pengecekan,
Ternyata orang tersebut bukanlah Harun Masiku.
Sudah cek ke sana. Ada juga yang bilang dia itu ada di gereja, kita sudah cek ke sana. Ada juga yang tinggal di apartemen, kami sudah cek ke sana di satu negara tetangga. Tapi sampai saat ini belum ditemukan. Kita bekerja sama dengan ombudsmannya sana. Jadi yang menangani masalah korupsi di negara tetangga kita itu jadi ombudsman. Kita juga berkoordinasi dengan lembaga-lembaga anti korupsi yang ada di negara-negara tetangga lainnya. Harun Masiku adalah mantan calon legislatif PDIP.
Yang ditetapkan sebagai tersangka.
Kasus dugaan suap pergantian antar waktu.
anggota dpr periode dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh empat
Kepala Bagian Pemberitaan KPK.
Menanggapi pernyataan mantan penyidik KPK.
Yang menilai lembaga KPK berbohong.
Terkait alasan sinergitas,
Saat menarik kembali Brigjen Endar Priantoro.
Sebagai Direktur Penyelidikan.
Kami ingin jelaskan juga terkait dengan
Persoalan intinya di banding administratif misalnya ya.
Dan itu kan hak dari setiap ASN.
Ataupun masyarakat yang dirugikan oleh.
Dan maka kemudian menempuh berbagai cara.
Keberatan ataupun banding administratif.
Nah, dalam konteks jabatan Pak Direktur Penyelidikan ini.
Beliau ada banding administratif.
Tetapi yang menjadi keputusan untuk perubahan SK itu.
Bukan dasar adanya keputusan dari banding administratif.
Karena sampai hari ini belum ada.
Terkait dengan putusan banding administratif tersebut.
Tetapi memang dasarnya adalah.
Untuk menjaga sinergi, harmonisasi antar penegak hukum.
Kan begitu ya.
Ali Fikri menambahkan.
KPK hanya menerima kebijakan yang diambil Kemenpan RB.
Dalam rangka menjaga harmonisasi dan sinergi.
antar penegak hukum sebagai upaya keberhasilan.
Dalam pemberantasan korupsi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.